Kapolri Jenderal Polisi Listio Sigit Prabowo menyatakan bahwa dirinya menghargai proses perkara.
Pencopotan Brigjen Endar Priantoro dari jabatan Direktur Penyelidikan KPK di Dewan Pengawas.
Dan juga upaya hukum yang ditempuh Endar Priantoro melalui Pengadilan Tata Usaha Negara.
Listio Sigit menyebut bahwa dirinya menunggu hasil penanganan perkara dari seluruh jalur hukum.
Yang ditempuh oleh Brigjen Endar Priantoro.
Lebih lanjut, Kapolri juga merespon soal surat perintah perpanjangan jabatan Brigjen Endar.
Yang telah diterbitkan sebanyak dua kali oleh dirinya kepada KPK, namun tak diindahkan oleh pimpinan Komisi Anti Rasuah.
Menurutnya, Polri dan KPK adalah dua institusi yang berbeda dan memiliki aturannya masing-masing.
Sehingga Kapolri memilih untuk menghargai keputusan KPK dan tak melanjutkan masa jabatan Brigjen Endar.
Sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Tak hanya menghargai proses hukum yang ditempuh Endar ke Dewan.
Dewas KPK dan PT UN, Listio pun juga menyebut akan mendalami laporan Endar ke Polda Metro Jaya.
Perihal Sekjen dan Karo SDM KPK yang dinilai menyalahgunakan wewenangnya untuk mencopot Endar sebagai Direktur Penyelidikan KPK.
Jika ditemukan kesalahan, Kapolri menyebut bahwa dirinya akan menindak tegas sesuai dengan tugasnya sebagai aparat penegak hukum.
Tentunya kan saya menghargai aturan-aturan yang ada.
Sehingga tentunya dengan proses yang terjadi dan juga Pak Endar sendiri yang sekarang sedang memperjuangkan di dalam Dewas dan Petun.
Tentunya itu kan menjadi hal-hal yang juga kami perhatikan.
Di samping aturan-aturan yang memang sudah ada dan diatur secara jelas, itu akan semuanya juga bisa menafsirkan dan juga apa yang sedang dilakukan.
Upaya hukum yang sedang dilakukan.
Oleh Pak Endar tentunya menjadi bagian yang harus kami hargai.
Oleh karena itu kita menunggu hasil dari semua itu untuk bisa kemudian kita tidak lanjuti dengan keputusan.